Di mana kalian akan menikah? Di kota?
Enggak, Pak Kiai, di sini.
Kita mau Pak Kiai menjadi saksi pernikahan kami berdua.
Tentu saja Bapak akan merestui kalian.
Kalau begitu, Bapak ikut berbahagia untuk kalian berdua.
Terima kasih, Pak Kiai.
Mama nggak rela ngeliat anak kita kawin dengan anak babu itu.
Ma, Tommy sama Rati itu kan bersahabat sejak kecil.
Mereka saling mencintai.
Mama tahu sendiri kan?
Mana bisa mereka dipisahin?
Aku nggak peduli.
Pokoknya sampai mati Mama nggak rela ngeliat Tommy kawin dengan anak babu ganjen itu.
Bu Suci itu orangnya baik, Ma.
Dia itu rajin beribadah.
Apalagi kalau setiap gajian.
Dia selalu menyisihkan ditabung.
Dia selalu menyumbang untuk yatim piatu.
Dia itu lebih kaya daripada kita, Ma.
Alah, aku tahu.
Papa muji-muji dia karena memang ada udang di balik batu kan dengan babu ganjen itu.
Mama tahu dari dulu papa itu emang mau kawin.
Dengan bambu ganjar itu.
Kamu itu kemasukan setan apa sih, Mah?
Kamu itu orang terpandang, Mah.
Kamu itu kayak orang yang hidup di hutan saja.
Kurang ajar kamu.
Papa pikir Mama ini orang hutan?
Mama nggak terima.
Mama gak terima.
Kamu nggak terima.
Papa ngomong kayak begitu?
Mama nggak suka.
Ma? Nggak tahu, Papa tiba-tiba jatuh.
Mungkin jantungnya kumat lagi, mah.
Ya udah, kamu panggil ambulans ya.
Jangan pergi.
kenapa pihakmu gitu
Biarkan papamu pergi dengan tenang.
Kamu sudah kasih tahu Ratih tentang kematian orang tuamu?
Aku melarang dia untuk datang ke sini, Om.
Takutnya jadi masalah buat Mama.
Apa kamu sudah kasih tahu?
Kalau kamu dan Ratih sudah menikah.
Rencananya sih nanti malam.
Aku mau kasih tahu bareng Ratih.
Om pikir ini ide yang bagus.
Karena jangan sampai orang tuamu mendengar dari orang lain.
Ya udah, kita pulang ya.
Kamu sudah menikah dengan perempuan kampung itu.
Kami sudah menikah sebulan yang lalu.
Jangan sentuh aku.
Aku nggak sudi punya menantu babu kayak kamu.
Kamu tega nyakitin Mama, Tom.
Kenapa kamu nekat menikah dengan perempuan babu itu?
Tanpa restu Mama.
Aku nggak bermaksud nyakitin Mama.